Komisi Pemberantasan Korupsi masih akan mempelajari putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terkait mantan Gubernur Bank Indonesia Boediono.
Sebelumnya, Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memerintahkan KPK menetapkan Budiono sebagai tersangka kasus Bank Century.
Wakil Ketua KPK Laude Muhammad Syarif mengatakan putusan PN Jaksel akan dipelajari lebih dulu.
Namun setiap putusan pengadilan maupun hasil penyelidikan dan penyidikan harus memenuhi unsur mencukupi dua alat bukti.
Selain akan mempelajari putusan PN Jaksel, KPK juga meminta Biro Hukum KPK dan sejumlah pakar untuk melihat dan menyikapi putusan ini.
Menurut Laode, status kasus ini harus melalui tahap penyelidikan, baru kemudian naik menjadi penyidikan.
Putusan pengadilan maupun hasil-hasil penyelidikan dan penyidikan di KPK itu telah memenuhi unsur-unsur.
Memenuhi rumusan tindak.
Pidana korupsi, pasti itu akan ditingkatkan atau dilaksanakan.
Jadi walaupun tanpa ada putusan dari Pengadilan Jakarta Selatan tentang pra-peradilan itu.
Kalau memang sudah mencukupi dua alat bukti yang cukup, pasti akan dilanjutkan.
Tapi oleh karena itu ini sesuatu yang baru, makanya KPK baru meminta Biro Hukum KPK dan akan meminta para pakar.